Kebijakan baru Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan tentang penerimaan peserta didik baru atau PPDB dikeluhkan orang tua siswa di Tangerang, Banten.
Khususnya terkait penetapan batas usia.
Berdasarkan Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nomor 17 Tahun 2017.
Anak didik baru diharuskan memenuhi kriteria yang telah ditetapkan.
Yakni zonasi, batas usia, dan nilai ujian nasional.
Apabila tidak memenuhi, maka pendaftar dinyatakan gugur atau tidak diterima di sekolah negeri.
Kondisi ini dikeluhkan orang tua siswa yang terbentur dengan kebijakan tersebut, terutama masalah batas usia.
Sementara itu, Kepala Dinas Pendidikan Kota Tangerang, Abduh Surahman menegaskan.
Pihaknya menerima siswa baru dengan sistem baru dari Kemendikbud berdasarkan Peraturan Nomor 17 Tahun 2017.
Praktisi pendidikan Kota Tangerang Ahmad Badawi.
Mengkaji ulang kebijakan baru penerimaan siswa baru, terutama pembatasan usia.
Pasalnya, banyak anak berprestasi namun dari segi usia kurang.
Mereka seharusnya diberi kesempatan untuk tetap bersekolah.
Sejumlah orang tua murid mengeluhkan PPDB online. Sistem yang kerap offline membuat orang tua khawatir.
Orang tua pun akhirnya mendatangi dinas pendidikan atau sekolah.
Untuk memastikan pendaftaran.
Pendaftaran penerimaan peserta didik baru menggunakan sistem online masih dikeluhkan orang tua murid.
Di Bekasi, Jawa Barat, sistem yang kerap offline mempersulit orang tua untuk mendaftarkan anaknya.
Jumat pagi, Yuli, seorang ibu rumah tangga, mendatangi kantor Dinas Pendidikan Kota Bekasi.
Yuli marah karena tidak mendapatkan syarat pendaftaran PPDB online.
Meski sudah mengantri.

Selain itu, ia juga menduga adanya kecurangan.
Lantaran orang tua siswa lain yang nomor urut antrean di atasnya justru mendapatkan syarat lebih dahulu.
Dijanjikan hari ini selesai. Kita udah dapat nomor kemarin, udah antri seharian. Ternyata.
Pas pagi ini mau ambil, nomornya belum, berkas saya belum selesai.
Tapi nomor yang dulu lebih lama dari saya itu udah pada keluar. Saya kan.
900. Ternyata
Itu udah pada keluar.

Sih udah ada yang keluar, tapi banyak seribuan udah pada keluar juga.
Ketua Panitia Penerimaan Peserta Didik Baru Online Kota Bekasi berdalih,
Karut-marutnya pelaksanaan PPDB online dipicu adanya masalah jaringan internet di sekolah yang melaksanakan PPDB online.
Dalam proses pendaftarannya itu berdasarkan nomor antrian.
Jadi masyarakat dilayani dari kemarin.
Ya, karena kemarin kita sampai dengan 1.200.
Ini sebenarnya permasalahannya.
Cuma dia agak di sekolah agak lemot.
Jadi kita proses bantu di sini.
Kita menyiapkan operator dari seluruh sekolah.
Supaya mudah, cepat ya.
Di Purwakarta, Jawa Barat.
Orang tua yang mengikuti PPDB tingkat SMA mendatangi sejumlah sekolah.
Sebelumnya, jaringan server untuk sistem daring masih mengalami masalah.
Orang tua siswa umumnya kesulitan untuk mengakses website.
Adanya permasalahan di jaringan ini.
Membuat sistem pendaftaran yang dilakukan lewat PPDB online.
Terkesan tidak ada bedanya dengan mendaftar langsung ke sekolah atau offline.
Cuman memang dari di kolektif.
Saya kan udah minta kolektif, ternyata pas datang.
Dengan dikasih.
Hari aja. Ternyata saya dengar.
Juga dari yang lain, akhirnya yang untuk akademik daftar sendiri.
Gitu.
Karena kebanyakannya memang di SM.
Banyaknya ke jurusan ya, ke SMK.
Yang di SM yang masuk ke akademi paling hanya beberapa siswa.
Jadi mungkin lebih banyak yang ke sana.
Akhirnya ya siswa guru.
Murid jangan sendiri daftar.
Adanya persoalan pada jaringan internet maupun server ini.
Diakui pihak panitia pendaftaran peserta didik baru SMA Negeri 3 Purwakarta.
Terjadi sejak hari ketiga pendaftaran.
Baru pada Jumat 7 Juli,
Seluruh jaringan pulih termasuk website PPDB online.
Tapi itu juga jam 8 sampai jam.
Jam 10 lancar, kemudian jam 1 maintenance lagi, tapi ke sananya lancar.
Untuk hari ini berarti udah normal?
Kita sekarang belum agak normal sekarang.
Panitia PPDB di SMA Negeri 3 Purwakarta mengaku kewalahan.
Dengan banyaknya pendaftar atau calon siswa baru.
Sementara kuota yang tersedia terbatas.
Sekolah hanya menyediakan kuota sebanyak 360 siswa.
Di mana kuotanya telah terpotong 117 dari jalur non-akademik.